Satu bulan setelah Y tewas akibat perkosaan dan pembunuhan.
Masyarakat masih bertanya mengapa hal seperti ini masih terjadi di bumi Indonesia.
Proses hukum tengah berlangsung meski masih ada pelaku yang belum tertangkap.
Namun hanya sampai di sinikah keprihatinan terhadap korban?
Saatnya mengurai persoalan yang sesungguhnya.
Sudah hadir di studio kami pada malam hari ini Gubernur Bengkulu Pak Ridwan Mukti.
Pak Ridwan, selamat malam.
Terima kasih. Kemudian Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri,
Brigjen Polisi Agus Rianto. Pak Agus, terima kasih.
Sudah hadir di sini kemudian.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian ada Guru Besar Sosiologi Universitas Indonesia Prof. Paulus Wirutomo.
Terima kasih Prof sudah hadir pada malam hari ini.
Saya langsung sekarang ke Pak Gubernur, Pak Ridwan.
Pak Ridwan, pertama kali Anda mendengar ini bulan lalu.
Ada seorang warga Anda, anak perempuan sedang jalan sendirian.
Diperkosa, dibunuh, apa yang terlintas?
Anda?
Yang pertama tentunya kita prihatin dan terkejut.
Kita kecewa melihat kejadian yang demikian.
Tentunya kemudian kami melakukan sebuah upaya mengunjungi ke lokasi.
Dan kemudian dan media lokal pada waktu itu juga heboh di Bengkulu.
Jadi tidak hanya di Bengkulu tapi di kabupaten dan kota.
Juga heboh beritanya.
Dan penanganannya juga kami melihat.
Dan dalam tempo 5 hari kemudian.
Pelaku ditemukan oleh kepolisian.
Dan disebutkan bahwa ada 14 dan teridentifikasi 14.
Dan dari 14 itu 12 ditangkap.
Dan dua masih buron.
Nah, dengan melihat kejadian itu.
Tentunya karena ini daerahnya berbatasan dengan provinsi tetangga.
Dan ini adalah paling ujung dari wilayah, paling ujung timur dari wilayah Provinsi Bengkulu.
Dan kami melihat memang ada persoalan yang paling mendasar di sana.
Persoalan yang paling mendasar di sana adalah.
Daerah itu daerah termasuk rawan kriminal.
Dan sering terjadi tindak kriminal.
Dan seminggu sebelum kejadian Yuyun.
Di lokasi yang di daerah di kecamatan yang sama juga terjadi pembunuhan terhadap mahasiswa.
Dan ini di daerah Anda loh, Pak.
Baiklah memang seminggu sebelumnya.
Oke, itu daerah rawan, seminggu sebelumnya ada kejadian.
Tapi ini sekarang peristiwanya terjadi seperti ini.
Apa yang selanjutnya Anda evaluasi saat itu juga?
Yang kita lihat memang kita memahami.
Saya pernah jadi bupati di tetangga sebelum jadi gubernur.
Di Bengkulu saya jadi bupati, tetangga di tempat TKP.
Dan kami juga melihat memang itu adalah potret dari kemiskinan. Kemiskinan.
Jadi minimnya infrastruktur yang ada di sana.
Sarana prasarana di sana sangat minim sekali.
Jalan dan jembatan juga aksesibilitas transportasi juga sangat terbatas.
Informasi dan komunikasi juga seperti daerah masih seperti blank spot area.
Dan kemudian juga sarana prasarana pendidikan juga sangat terbatas.
Kesehatan juga sangat terbatas.
Dan jadi sentuhan-sentuhan pemberdayaan yang dilakukan terhadap masyarakat.
Tentunya sangatlah kurang terjadi di sana.
dan ini adalah potret yang tidak berhasil terkendali di sana
Akumulasi dari kemiskinan, ketertinggalan dari sebuah provinsi.
Yang di mana kita menyadari sampai saat ini bahwa Provinsi Bengkulu adalah provinsi yang paling tertinggal di bagian barat Indonesia.
Dan angka kemiskinannya sangat tinggi.
Jadi inilah pekerjaan besar yang harus yang kita lakukan ke depan.
Kita harus terus semangat melakukan ini.
Sayangnya sudah sampai harus jatuh korban ya, itu yang sangat disayangkan.
Pak Paulus, kalau misalnya Anda melihat ketika Anda mengetahui peristiwa ini terjadi,
Apa dari sisi kacamata Anda, dari sudut pandang Anda?
Jadi yang sebetulnya menyedihkannya itu kan usia para pelaku yang relatif muda ya.
Ya sebagian ada yang dewasa.
Jadi usia yang seperti itu ya, semuda itu.
Terus yang juga memprihatinkan adalah karena dilakukan bersama-sama.
Dalam suatu kelompok.
Mengapa yang itu menyedihkan?
Karena begini, di samping karena mereka masih muda ya.
Tetapi mengapa mereka melakukannya berkelompok?
Itu artinya sudah ada suatu norma-norma kelompok yang saling mendukung seperti itu.
Kalau itu dilakukan satu orang bersembunyi sembunyi atau bagaimana.
Itu masih bisa dimengerti lah.
Dalam kelompok dan bersama-sama dan dalam usia yang masih muda.
Jadi saya takut itu memang sudah menggejala ya.
Dan itu ya istilahnya sudah membudaya begitu ya.
Dalam artinya taraf menjadi budaya.
Kalau itu terus berkembang.
Tidak segera kita melakukan suatu perbaikan.
Tadi sudah disebut Pak Gubernur sebagai pembangunan bidang sosial budayanya ini.
Yang harus diberi perhatian gitu.
Nah, itu yang menurut saya.
Jadi bukan sekedar kita semua sekarang panik bersama-sama.
Lalu kita semuanya memprotes dan segala macam.
Tetapi kita harus mempunyai suatu rencana pembangunan sosial budayanya.
Apalagi di daerah yang tadi tertinggalkan.
Dan saya bilang juga bukan hanya tertinggal.
Tetapi terganggu oleh misalnya narkoba ya.
Itu termasuk yang Ya, masuk desa.
Masuk di sana.
Dan itu kalau sudah narkoba masuk.
Itu orang tuanya juga akan terganggu.
Anak-anaknya apalagi menjadi terganggu.
Terus, nah akhirnya terjadi hal-hal yang menjadi menurut kita menjadi sangat aneh.
Nah, itulah keadaan sosial budayanya.
Pak Agus, kalau misalnya dari sisi kepolisian sendiri.
Boleh dikatakan bahwa.
Oh, itu tempatnya jauh.
Oh, itu tempatnya hampir bukan wilayah Bengkulu lagi.
Itu desa sekali.
Tapi kan ini masih bumi Indonesia.
Semestinya bisa diawasi.
Semestinya juga mendapatkan.
Masyarakat juga mendapatkan kepastian garansi keamanan.
Apa yang terjadi di sana, Pak?
Kalau misalnya tadi sudah dikatakan tingkat kriminalitasnya tinggi.
Narkoba masuk, minuman keras masuk.
Bahkan tadi dari informasi dari koresponden kami.
Salah satu pelaku sebelumnya sudah pernah melakukan pelecehan seksual.
Tapi diselesaikan secara kekeluargaan.
Jadi gini Mbak, sebelum saya menjawab pertanyaan Mbak Putri.
Mungkin ya kita terlebih dahulu sekali lagi.
Menyampaikan duka cita dan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Atas peristiwa ini tentunya terhadap keluarga korban.
Terkait dengan apa yang menjadi permasalahan sebetulnya.
Kok ini terjadi, apa jaminan kepolisian kepada masyarakatnya?
Khususnya di wilayah Bengkulu.
Sebetulnya tidak ada perbedaan.
Dengan wilayah-wilayah lain, Mbak.
Hanya memang kalau dilihat dari komposisi.
Ini memang alasan klasik mungkin ya Pak Gubernur ya.
Kalau misalnya dilihat komposisi personil, tentunya saat ini kami sedang mengupayakan bahwa.
Untuk satu desa bisa dikuasai dalam artian bisa dikomunikasikan oleh satu polisi.
Ini pun kami belum sanggup karena rasio polisi saat ini masih satu berbanding di atas.
Berarti untuk komposisi rasio kami.
Nah, inilah yang selalu kami terus sampaikan bahwa kepada masyarakat kami sangat memerlukan dukungan.
Karena kami yakin tidak mampu kami bekerja sendiri.
Tapi bukankah kalau misalnya sudah diketahui, kan pasti dipetakan dong Pak.
Yang daerah rawan mana, yang kurang rawan, yang jadi ada merah, kuning, hijau.
Katakanlah daerah ini merah misalnya.
Jadi kan semestinya effortnya lebih lagi dilakukan.
Itu sudah kita lakukan, Mbak.
Pak Gubernur tadi sudah mengatakan bahwa bagaimana kondisi yang ada real di wilayah provinsi yang beliau pimpin saat ini.
Beliau katakan, saya harus bekerja keras untuk menyikapi peristiwa yang terjadi.
Walaupun mungkin beliau sudah pernah di wilayah sana sebelumnya. Nah, ini tentunya tidak bisa dipertanggungjawabkan kepada Pak Gubernur, kepada kepolisian, mungkin juga kepada pemerintah yang ada di sana. Tapi semua masyarakat tentunya juga perlu menyikapi ini dengan berperan serta sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Pak Gubernur katakan penerangan sangat terbatas, sangat minim. Nah, siapa ini yang bertanggung
Tanggung jawab kita semua. Ya, kalau kami dari kepolisian menerjunkan personil tentunya tidak bisa kami menetap di sana, Mbak. Dalam artian kami mampu melaksanakan patroli, tapi apakah setelah kami tinggalkan pada saat pelaksanaan patroli situasi tetap terjaga? Harapan kita seperti itu. Nah, inilah perlu ke depan kita sama-sama meningkatkan kebersamaan, bersinergi, sehingga masyarakat ini betul-betul memahami arti pentingnya keamanan di lingkungannya itu. Baik, baik. Nanti setelah jeda saya akan kembali kita membahas tentang kondisi sosial kemasyarakatan yang ada di sana ya Pak Ridwan, Pak Agus. Terutama saya juga mendengar informasi bahwa ketika mencari para pelaku itu agak sulit karena satu sama lain, keluarga satu sama lain saling kenal, jadi ada tendensi untuk saling melindungi. Dan sekarang apalagi masih ada dua yang buron, jadi pasti bolehkah kita meningkatkan kecurigaan jangan-jangan ada yang melindungi. Tetap bersama kami di Prime News. Peristiwa yang dialami pelajar kelas 2 SMP Negeri 5 Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong menyisakan duka dan kesedihan yang mendalam di kalangan guru dan rekan-rekan korban. Di mata teman-teman dan para guru, sosok remaja almarhumah Y yang baru berusia 14 tahun dikenal ramah dan juga pandai bergaul. Tidak hanya itu, dalam bidang akademik ia terkenal pintar dan rajin. Bahkan selalu menduduki ranking 5 besar di kelasnya. Mereka berharap para pelaku yang saat ini tengah menjalani proses persidangan dijatuhi hukuman setimpal atau bahkan hukuman mati. Kalau keinginan saya terutama dari guru sini ya, setidaknya timpal itu ya, hukum seumur hidup lah setidaknya ya. Nggak setimpal lah 10 tahun. Masa anak bawa di bawah umur sudah diperkosa, sudah dibunuh, cuma 10 tahun, itu wajarnya seumur hidup lah. Kami masih berbincang dengan Gubernur Bengkulu, Pak Ridwan Mukti, kemudian ada Karopenmas Mabes Polri, Pak Agus, dan juga Prof. Paulus, sosiolog dari Universitas Indonesia. Saya ke Pak Ridwan sekarang. Ya. Tadi informasi dari koresponden kami, saat ini di desa itu pun sudah terbelah. Jadi ada yang terang-terangan meminta pelaku dihukum mati, tapi ada yang tidak berani berkomentar karena mereka kenal, mereka berkeluarga. Bahkan itu yang tadi saya katakan, ketika mencari para pelaku pendekatan.

Indonesia. Di kota pasti, dan sekarang ternyata di desa. Itu kan terjadi suatu ketidakseimbangan perkembangan budaya. Coba kita lihat ekspose atau apa terpaan hal-hal yang berbau seksual, pornografi dan segala macam itu boleh dibilang 1000 kali lipat dibanding sebelumnya kan di masyarakat kita, di kota maupun di desa. Tetapi kekosongan jiwa dan pikiran itu masih jauh. Artinya pendidikan kita tidak mengimbangi paparan yang sedemikian besar. Nah, ini kan kacau. Jadi mereka memperkosa karena apa? Karena mereka habis melihat apa adegan di dalam apa pun lah, di dalam internet maupun apa. Nah, sekarang memang untuk menghentikan yang teknologi ini kan tidak gampang. Tetapi mengisi kepala dan jiwa itu yang harus dilakukan. Itulah yang dinamakan infrastruktur sosial yang masuk. Jangan cuma infrastruktur.
Pendidikan itu pasti. Ya, jadi sekarang pendidikan yang paling efektif dalam hal yang ini ya, yang berbau masalah yang berhubungan seksual dan sebagainya adalah sekolah. Karena pendidikan rumah itu orang tua juga ketinggalan zaman semua di bidang ini semua. Jadi harus dibantu oleh sekolah. Nah, maka itu harus diusahakan nanti bagaimana pendidikan itu diperbaiki bahkan untuk seluruh Indonesia. Coba kita lihat pendidikan tentang kesehatan reproduksi masih sangat tidak memadai karena orang mengatakan, reproduksi loh, jangan mengajari anak-anak dengan hal-hal yang seks seperti itu nanti, kan begitu. Menurut saya itu salah. Itu salah karena apa? Karena apa yang dilihat oleh anak di televisi dan di internet jauh lebih jauh daripada yang diajarkan oleh guru yang sebetulnya diperlukan. Didudukkan persoalannya ada di sini. Kesehatan seksual itu seperti apa dan dikaitkan langsung dengan masalah gender, masalah penghargaan dan penghormatan kepada perempuan. Karena itulah, karena kalau budaya kesetaraan gender ini tidak jalan, orang laki-laki itu di mana pun, di desa, di kota, masih menganggap wah, perempuan itu objek saja. Jadi begitu mereka anak-anak ini terangsang, dia pikir perempuan itu objek. Padahal tidak, dia mestinya menghormati. Nah, hal yang semacam itu dan perempuan menjadi rendah kekuatannya, ya menjadi seperti itu. Dan itu juga mungkin yang terjadi ketika korban jalan sendirian, korban dilihat masih remaja, semestinya pikiran yang tumbuh adalah ingin melindungi. Ya, betul. Itu kan. Nah, kita mencari Masyarakat yang sudah bisa berpikir ke situ kan. Semestinya. Tapi coba bayangkan, anak masih sekecil itu digunakan untuk melampiaskan hasrat seksual mereka dan setelah itu dibunuh semau-maunya mereka.

Hal ini terjadi lagi. Terkait dengan para pelaku ini tentunya kita serahkan kepada proses hukum yang ada. Dan pada kesempatan ini juga kami mengucapkan terima kasih kepada masyarakat di sekitar kejadian tentunya yang sampai dengan saat ini dengan peristiwa yang ada ini sebetulnya.
Kalau kita melihat tingkat emosi sosial mungkin ya Prof ya, pasti akan waduh marah. Tapi alhamdulillah sampai dengan saat ini tidak terjadi peristiwa lanjutan yang tidak kita inginkan. Mereka-mereka menyerahkan sepenuhnya kepada aparat kepolisian untuk
Melakukan proses penegakan hukumnya dan kita berharap yang sisa dua lagi ini tadi disampaikan Pak Gubernur segera menyerahkan diri dan kami sampai saat ini terus akan melakukan upaya pencarian. Perkembangannya bagaimana itu, Pak? Sampai saat ini memang kita masih belum berhasil menangkap, tapi kita sudah tahu, Mbak ya. Mudah-mudahan secepatnya bisa kita lakukan penangkapan.
kita meningkatkan kebersamaan bersinergi sehingga masyarakat ini betul betul memahami arti pentingnya keamanan di lingkungannya
Bupati Ahmad Hijazi baru menjabat selama 2 bulan, menggantikan bupati yang tidak terpilih lagi pada pilkada lalu. Heri Supandi, Bengkulu. Ya, Pak Paulus, sekarang dari mana harus mulai? Pembangunan, pembangunan, pembangunan katanya tidak menyelesaikan masalah. Akhlaknya dulu atau dari mananya nih? Ya, yang pasti yang sedang krisis itu menurut saya budaya. Menjadi itu sesuatu yang sudah level budaya kita ini dalam bahaya juga ya. Maka dari itu menurut saya hukum, ya, hukum itu bisa ikut memperbaiki budaya. Artinya kalau hukum betul-betul ditegakkan, hukuman itu dibuat betul-betul proporsional dan sebagainya, itu saya kira akan membantu perkembangan budaya ini menjadi lebih baik. Ya. Itu satu. Yang kedua, pendidikan tadi. Jadi saya terutama menghimbau ini sistem ya dari pendidikan terutama yang berhubungan dengan kesehatan itu apa namanya seksual ya, hubungan dengan itu terus dikaitkan langsung dengan masalah gender ya, itu harus dididik, diberikan betul-betul secara sistematis dan betul-betul tidak Ya, Sejak dini ya. dan tidak takut dengan itu tadi bahwa wah anak-anak jangan diperkenalkan dengan itu, mereka sudah tahu, bahkan lebih hal-hal yang lebih buruk saja mereka tahu. Jadi ini yang harus proporsional. Kita harus lebih progresif dalam hal ini, seperti negara-negara yang lain juga berani. Ya. Ya. Kemudian yang ketiga adalah kontrol sosial. Ya. Nah ini menurut saya agak menggembirakan perkembangannya ya, karena sekarang begitu ada kejadian semacam ini bukan hanya polisi yang bergerak, bukan hanya pejabat-pejabat yang berini, tetapi masyarakat, netizen ya semuanya turun dengan komentar yang tentu saja macam-macam, mulai dari yang bagus sampai yang mungkin kurang bagus juga ada, tapi bagus dalam artian itu menjadi isu supaya semua orang terbangun bahwa wah kita ini dalam keadaan yang memprihatinkan Ya. Ya. Ya. dan sebagainya. Tetapi menurut saya kontrol sosial ini karena dia sering kali kadang-kadang berhenti menjadi lupa, maka pendidikan tadi yang saya kira yang harus konsisten, Ya, ya, ya. Ya. dan karena lembaganya juga ada ya, dan pemerintah memegang kendali itu, saya kira ini harus jalan. Ya. Ya. Pendidikan yang utama. Pak Ridwan, jadi apa yang saat ini sekarang segera akan dilakukan? Ya, jadi yang paling penting itu memang yang harus kita lakukan bahwa kita menginginkan agar Kita keroyok bersama-sama lah menyelesaikan persoalan yang ada di kasus yang ada di Provinsi Bengkulu ini. Seperti kejadian-kejadian pada zaman Orde Baru dulu, pernah kita melihat misalnya ada sebuah krisis di Gunung Kidul, itu semua kementerian dari pusat itu juga ikut bergabung bagaimana menyelesaikan. Karena ini kalau diserahkan kepada Bengkulu, dengan Bengkulu yang sekarang adalah provinsi yang paling tertinggal di bagian barat Indonesia, dia tidak mempunyai dana bagi hasil minyak dan gas dan tambang seperti itu. Jadi ini kan kesulitan mereka melakukan pemberdayaan-pemberdayaan tadi. Kita sangat memahami bahwa proses pendidikan, proses misalnya juga restorasi kultural, proses apa untuk pengamanan, ini diperlukan sarana-sarana pendukung semua. Dan sarana-sarana pendukung itu seperti kita lihat sekarang, kita bicara pendidikan, guru saja tidak
terutama saya juga mendengar informasi bahwa ketika mencari para pelaku itu agak sulit karena satu sama lain keluarga satu sama lain saling kenal

jangan jangan ada yang melindungi